Berdasarkan instruksi Menteri Dalam Negeri Nomor 53 Tahun 2020.
Per 19 Oktober hingga 1 November mendatang, penumpang pesawat terbang dari dan menuju wilayah Jawa Bali.
Tidak lagi bisa menggunakan hasil negatif dari rapid test antigen.
Melainkan harus menunjukkan bukti tes PCR maksimal 2 x 24 jam sebelum keberangkatan.
Ketentuan ini berlaku bagi penumpang yang sudah vaksin dosis pertama maupun dosis kedua.
Meski demikian, pada Rabu pagi aturan wajib tes PCR ini belum diberlakukan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Penumpang di Terminal 2 yang diprediksi mencapai 42.000 orang pada hari ini.
Masih dapat menggunakan hasil negatif dari rapid test antigen untuk penerbangan di wilayah Jawa dan Bali.
Asalkan sudah mendapat dua kali vaksin COVID-19.
Sementara dikutip dari keterangan tertulis yang dikirim oleh juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati.
Syarat perjalanan pesawat terbang masih menggunakan.
Aturan dari Surat Edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 17 tahun 2020.
Kementerian Perhubungan masih menunggu surat edaran terbaru dari Satgas Penanganan COVID-19.
Mengenai ketentuan perjalanan orang dalam negeri di masa pandemi yang menjadi rujukan aturan selama ini.

asalkan sudah mendapatkan hasil negatif dari rapi tes antigen yang menjadi rujukan aturan selama ini